Dikit main sikat aja. Gaya dia masih.
Aceng mah. Katanya orang baik, suka nolong orang, nolong temen. Motor diambil sama teman aja takut. Saya mah kalau Tatang bilang baik-baik.
Sama saya tadi. Kang Dadang, motornya saya bawa ya. Sok atuh Tang ambil, saya mah bisa beli lagi. Ya. Kang Dadang orangnya memang baik. Siapa dulu dong orangnya?
Apakah perampokan tadi salah satu bentuk pengalihan isu dari genosid?
Semua kejadian ini terlalu berdekatan.
Sekarang semua orang melupakan kasus genosid.
Dan sibuk membicarakan perampokan.
Katanya sih perampokan.
Tapi tidak ada satupun barang yang berhasil yang mereka rampok.
Begini caranya, Bapak-bapak.
Putar sambil bidik.
Kan? Sekarang kamu.
Ih, jangan begitu.
Itu gaya perempuan.
Kalau secara pribadi teh saya ngakuin.
Jennifer itu anak kamu hebat, cerdas, pinter.
Jadi ada dua orang di Ciraos ini yang pinter, cerdas, dan hebat.
Satu Jennifer, kedua Aceng, saya sendiri.
Karena kenapa? Setiap anak-anak di Ciraos yang hilang, saya yang nemukan.
Setiap anak-anak di Ciraos yang mau diculik, Jeniper yang melindungi.
Eh, Love Destroyer. Debbie juga punya andil besar waktu nangkap rampok.
Perut mulut lemes.
Debbie itu masih di bawah komandonya Jennifer.
Nah, itu namanya masih anak buah.
Jadi cuma ada dua orang yang hebat. Jennifer sama saya.
Iya, kamu makin mirip Pak Kemet.
Pak Ustadz atau Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet pakai D.
Tapi Doi, Jennifer memang pemberani.
Pemberani apa, Kom?
Saya sebagai warga Ciraos bangga.
Perempuan dan anak-anaknya bisa menangkap perampok.
Tapi saya juga kecewa sebagai warga Ciraos.
Bapak-bapaknya sangat menyedihkan.
Cuma ngejahit, masak, ngepel, ngurusin tanaman, jadi ketua PKK, ribut sama anaknya.
Itu kan akum, Ceng.
Pinter kamu, Doi.
Cilok di cilokan ye, cilok cihuy.
Bener terdaftar di kartu keluarga Cibarengkok.
Bos Brai, cuy perlu KK sama KTP buat daftar nikah di KUA.
Itu dia masalahnya.
Kalau kamu nggak punya kartu keluarga, kamu nggak bisa buat KTP.
Terus cuy gak bisa nikah dong, Bos Brai.
Ayo Den, cepetan.
Ini komik Dragon Ballnya gak ketemu-ketemu.
Bu, kok komik Dragon Ballnya nggak ada ya?
Kamu tahu nggak di mana komik Dragon Ball?
Sepertinya lagi dipinjam.
Ya udah Den, cari komik yang lain aja.
Enggak ah, Denny sukanya Dragon Ball doang.
Ya udah, besok lagi aja carinya ya, Den.
Mungkin besok bukunya sudah dikembalikan.
Iya, udah ditungguin tuh sama Jennifer sama Veronica.
Saya pulang duluan ya.
Nanti pintunya jangan lupa dikunci.
Bu.
tunggu ya tuan
Kamu kenapa sih ngikutin aku?
Edward kan pacar Claudia.
Ya kalau pacar harus selalu jalan bareng atuh Wan.
Claudia, ingat ya, kita tuh gak ada hubungan apa-apa.
Kan Edward udah minta kalau foto-foto di Facebook tuh dihapus semua.
Kenapa sampai sekarang nggak dihapus?
Claudia teh gak mau.
Kalau sampai besok, foto yang di Facebook gak dihapus semua.
Sampai kapan pun Edward gak mau ngobrol sama Claudia.
Lapor Pak Ustadz RW, target sudah ditemukan.
Ini mah sudah parah.
Ini harus diruqyah.
Ciloknya belum habis.
Iya, tumben belum habis cuy.
Kang, ari nama Encuy ada di kartu KK Akang nggak?
Ya nggak ada atuh, Ucuy.
Buat ngurus KTP, Kang.
Syarat daftar nikah ke KUA.
Syaratnya harus ada KTP sama kartu KK.
Mungkin kamu teh masuk ke kakaknya Pak Ustadz.
Kamu kan lama tinggal sama Pak Ustadz Kemet.
Gak ada, Wak.
Udah, bantuin saya dulunya.
Ice, itu bangkunya diangkat atuh.
Gimana bibi kamu teh gak marah setiap hari sama kamu?
Tangan kamu teh berat buat kerja.
Angkat dulu bangkunya.
Jalan jualan lagi, Kang?
Mangga, Wak. Assalamualaikum.
Cilok, cilok.
Gawat juga si Tatang ya.
Gak bisa lihat motor parkir di luar sedikit.
Main sikat aja.
Gaya dia masih Aceng mah.
Motor diambil sama teman aja takut.
Saya mah kalau Tatang bilang baik-baik sama saya tadi.
Kang Dadang, motornya saya bawa ya.
Sok atuh Tang ambil.
Saya mah bisa beli lagi.
Kang Dadang orangnya memang baik.
Siapa dulu dong orangnya?
Dari mana tuh?
Ini Kang, dari jemput adiknya Kang Tatang.